Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi
Kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam. Bapak, Ibu yang kami hormati.
Puji syukur kami panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Pada hari ini, Bank Indonesia menerbitkan laporan tahunan Bank Indonesia 2022.
2019. Laporan ini merupakan bentuk dari komitmen Bank Indonesia untuk senantiasa menjunjung tinggi.
Akuntabilitas, dan transparansi sebagaimana diamanatkan oleh undang-undang. Dalam laporan
Tahunan Bank Indonesia ini memuat bagaimana Bank Indonesia melakukan tugas-tugasnya, baik.
Di bidang moneter, makroprudensial, sistem pembayaran.
Maupun juga pengelolaan kelembagaan selama tahun 2019 beserta capaian-capaiannya. Di dalam laporan
Tahunan ini juga dimuat laporan keuangan Bank Indonesia sebagai komitmen Bank Indonesia untuk.
Menjunjung tinggi tata kelola di dalam baik kebijakan maupun kelembagaan termasuk keuangan.
Bapak Ibu yang kami hormati,
Dari laporan tahunan Bank Indonesia ini adalah sinergi, transformasi, dan inovasi menuju Indonesia.
Maju. Sinergi dalam arti bagaimana Bank Indonesia melakukan sinergi yang kuat dengan pemerintah, dengan
Otoritas terkait, dunia usaha, berbagai pihak untuk merumuskan dan melaksanakan kebijakan-kebijakan.
Baik yang dilakukan oleh Bank Indonesia dan berkoordinasi dengan kebijakan-kebijakan lain.
Untuk mendorong ekonomi kita. Transformasi dalam arti bagaimana Bank Indonesia mendukung kebijakan-kebijakan.
Transformasi yang dilakukan oleh pemerintah, reformasi struktural, bagaimana memajukan.
Produktivitas dan sumber daya manusia. Transformasi juga dilakukan di Bank Indonesia, baik dari sisi
Kebijakan melalui bauran kebijakan Bank Indonesia, organisasi yang lebih kuat, dan SDM yang lebih.
profesional dan berkembang dengan menjaga keuntungan kita dan juga tempat keuntungan kita secara ekonomi dan kehidupan kita dan juga nasionalisasi kita dan juga secara ekonomi
Adalah diperlukan dalam menuju Indonesia maju ke depan, terutama inovasi.
Di bidang digital. Dalam hal ini, Bank Indonesia telah meluncurkan dan melaksanakan digitalisasi.
Sistem pembayaran di dalam mendukung integrasi ekonomi keuangan digital ke depan menuju Indonesia.
Maju. Bapak dan Ibu yang kami hormati, semoga laporan tahunan Bank Indonesia ini bermanfaat bagi
Masyarakat, dan khususnya untuk semakin mendalami, memahami bagaimana Bank Indonesia melakukan tugasnya.
Di bidang kebijakan, kelembagaan, termasuk keuangan, sebagai wujud akuntabilitas, transparansi, dan tata.
Sinergi pemerintah, Bank Indonesia, dan otoritas terkait melalui bauran kebijakan nasional juga turut mendukung daya tahan perekonomian Indonesia di tengah ekonomi global yang menurun.
Untuk menjaga stabilitas serta mendukung kesinambungan pertumbuhan ekonomi, Bank Indonesia menempuh bauran kebijakan moneter, makroprudensial, dan sistem pembayaran, di antaranya.
Kebijakan makroprudensial yang akomodatif.
Akselerasi pendalaman pasar keuangan konvensional dan syariah.
Penguatan kebijakan sistem pembayaran dan pengelolaan uang rupiah.
Penguatan kebijakan pendukung, yaitu kerjasama internasional, UMKM, dan ekonomi keuangan syariah sebagai sumber pertumbuhan ekonomi baru.
Berbagai kebijakan Bank Indonesia tersebut.
Didukung oleh peran Kantor Perwakilan Bank Indonesia dalam dan luar negeri.
Bank Indonesia terus meningkatkan kapasitas dan kapabilitas baru, baik dari sisi organisasi, sumber daya manusia, maupun sistem informasi.
Terkait itu, dilakukan penguatan di bidang manajemen kelembagaan, di antaranya penyempurnaan proses perencanaan strategis dan manajemen kinerja melalui pendekatan value chain.
Menuju organisasi yang efektif, efisien, serta memiliki speed, agility, dan adaptability. Transformasi SDM dan budaya kerja.
Pengelolaan informasi yang selaras dengan era digital.
Pengelolaan keuangan untuk menjaga akuntabilitas dan sustainabilitas.
Serta penguatan ekosistem pembelajaran dan riset yang mendukung economic leadership Bank Indonesia.
Seluruh proses kerja Bank Indonesia.
Tetap memperhatikan tata kelola yang baik, termasuk peran pengawasan Badan Supervisi Bank Indonesia.
Sehingga menghantarkan capaian Bank Indonesia yang lebih kredibel.
Dengan berbagai kebijakan yang ditempuh, Bank Indonesia berhasil mencapai.
Nilai tukar terkendali dan inflasi yang terjaga.
Ketahanan eksternal tetap terjaga.
Stabilitas sistem keuangan terkendali.
Serta sistem pembayaran yang aman, cepat, efisien, dan andal.
Pengembangan kerangka Risk-Based Internal Audit berstandar internasional.
Dan terintegrasi dengan fungsi strategic management, budgeting, dan risk management.
Penyempurnaan organisasi dan manajemen sumber daya manusia.
Seluruh proses bisnis didukung oleh sistem informasi yang aman dan andal.
Menuju Bank Indonesia 4.
Afirmasi positif atas tata kelola Bank Indonesia terlihat pada
Implementasi proses bisnis sesuai International Best Practice melalui perolehan ISO di berbagai bidang.
Tingkat kematangan governance yang selalu meningkat dan berada pada level enhance.
Mencerminkan penerapan dan penegakan governance di Bank Indonesia selalu berada pada level terbaik.
Pencapaian Bank Indonesia terafirmasi pula melalui perolehan berbagai penghargaan di tingkat nasional dan internasional.
peredikat opini wajar tanpa pengecualian selama tujuh belas tahun berturut turut atas lalui bank indonesia
Predikat opini wajar tanpa pengecualian selama 17 tahun berturut-turut atas.
Laporan Keuangan Tahunan Bank Indonesia dari BPK RI.
Menggenapi capaian Bank Indonesia di 2019, Gubernur Bank Indonesia mendapat penghargaan sebagai Central Bank Governor of the Year se-Asia Pasifik.
Penghargaan ini merupakan cerminan keberhasilan Bank Indonesia dalam menjaga stabilitas ekonomi.
Serta mendorong transformasi dan pengembangan berbagai inovasi di era digital.
Uraian lebih lengkap buku LTBI 2019 dapat diunduh dalam format digital.
Baik akses melalui aplikasi QR Code maupun website Bank Indonesia.